Hari ini umat Islam melakukan pengamatan munculnya bulan baru untuk menentukan awal Ramadan.
Dan kami akan mengajak Anda untuk melihat proses bulan baru atau masuknya bulan Ramadan pada kalender Islam.
Masuknya tanggal 1 atau bulan baru terjadi saat matahari lebih dulu terbenam daripada bulan.
Saat matahari terbenam, posisi bulan berada di antara bumi dan matahari dalam satu bujur astronomis.
Umat Islam menyebutnya dengan ijtima.
Di sebagian negara, bulan yang muncul sangat tipis ini bisa dilihat dengan mata telanjang.
Nah, bagi Anda yang masih belum mengetahui apa dan bagaimana hilal, kami akan paparkan tentang proses terjadinya hilal.
Hilal bisa terlihat saat matahari terbenam.
Saat itu, posisi bulan hampir sejajar di antara matahari dan bumi.
Namun posisi bulan lebih tinggi 2 derajat.
Walaupun mungkin gambar yang Anda lihat.
Ini posisi bulan terletak jauh.
Tapi sebenarnya bulan itu berada dalam satu garis bujur dan terletak di antara matahari dan bumi.
Namun dia lebih tinggi 2 derajat.
Dan posisi inilah yang dinamakan hilal.
Pada saat ini bulan akan terlihat sangat tipis serta samar berada di ufuk barat.
Untuk melihatnya diperlukan keahlian serta alat khusus seperti teropong dan alat bantu lainnya.
Lalu bagaimana penampakan hilal di Indonesia untuk menentukan 1 Ramadan?
1439 Hijriah.
Berdasarkan situs moonsite.com,
Pergantian bulan baru secara astronomis akan berlangsung pada 15 Mei pukul 11 lewat 48 menit waktu Universal.
Atau 15 Mei pukul 18 lebih 48 menit waktu Indonesia.
Pergantian bulan baru ini bisa dilihat dari beberapa negara di benua Amerika Selatan.
Dan sebagian negara di benua Amerika Utara.
Seperti yang terlihat di bagian.
Zona yang berwarna merah ini.
Namun untuk negara seperti Brazil, Argentina, Peru hingga Meksiko.
Harus menggunakan alat penglihatan yang lebih canggih.
Dan di hari berikutnya, bulan baru sudah dapat dilihat secara jelas di hampir semua negara di belahan dunia.
Negara-negara di area yang berwarna hijau ini, termasuk kita di Indonesia,
Bisa melihat bulan baru hanya dengan mata telanjang.
Atau.

Sementara wilayah yang berada di area garis biru ini.
Merupakan negara yang hanya dapat melihat bulan baru dengan mata telanjang.
Namun dalam kondisi tertentu, faktor cuaca.
Menjadi hambatan untuk melihat hilal di negara-negara ini.
Nah, negara-negara yang berada di area abu-abu.
Dapat melihat hilal dengan bantuan alat bantu sederhana seperti teropong.
Untuk negara yang berada di wilayah berwarna merah harus menggunakan alat yang lebih canggih.
Dan pada tanggal 17 Mei warnanya hilang semua.
Ini artinya ialah semua negara sudah dapat melihat bulan baru atau hilal tanpa alat bantuan apa pun.
Pada saat ini, seluruh negara di belahan dunia sudah memasuki bulan suci Ramadan.